Masih terkait aturan baru Kemenristek Dikti yang mengeluarkan kebijakan baru.
Bagi calon mahasiswa yang akan mulai diterapkan pada Maret 2019 nanti.
Ya, kebijakan baru ini terkait dengan transparansi dan perkembangan teknologi informasi di era digital.
Kementerian Riset, Teknologi, dan Pendidikan Tinggi menetapkan kebijakan baru.
Untuk seleksi bersama masuk perguruan tinggi negeri yang dimulai pada bulan Maret 2019 mendatang.
Hal ini disampaikan pada konferensi pers yang telah dilaksanakan pada 22 Oktober lalu.
Siswa akan menghadapi ujian tulis berbasis komputer dalam 24 gelombang selama bulan Maret hingga Mei 2019.
Tes yang dilaksanakan oleh Lembaga Tes Masuk Perguruan Tinggi ini akan dilakukan pada hari Sabtu dan Minggu.
Nilai tes ini nantinya akan digunakan siswa untuk mendaftar di universitas.
Banyak tanggapan pro dan kontra terhadap kebijakan baru ini.
Udah tahu baru banget kemarin taunya.
Enggak, karena belum siap, terlalu cepat itu kalau dimajuin.
Lebih baik yang peraturan kebijakan pertama itu lebih memudahkan karena juga kalau sampai tesnya itu 12 bulan.
Satu bulan tiap bulan dua kali itu menyulitkan bagi kita sebagai siswa.
Menurut aku efektif sih, soalnya kan kita bisa tahu nilai kita dulu. Jadi kita apply ke university-nya.
Kalau menurut aku sih efektif ya.
Soalnya kan kita jadi tahu nilai kita duluan, terus gara-gara kita udah tahu itu, jadi kita bisa ngukur kemampuan kita buat masuk ke universitas yang kita mau yang mana.
Sekolah swasta maupun negeri di Jakarta mengaku belum memiliki persiapan khusus untuk menghadapi kebijakan baru ini.
Pihak sekolah berharap kementerian secepatnya melakukan sosialisasi.
Secara umum kemarin ya kita sudah dapat info ada perubahan cara masuk ke perguruan tinggi.
Khususnya untuk tes masuk perguruan tinggi.
Tapi secara juknis kita belum tahu sejauh mana pelaksanaan di lapangan.
Jadi kita baru menginfokan ke murid seperti itu.
Kalau untuk perubahan aturan sih belum ada.
Selama ini saya mendapat informasi 2 hari yang lalu.
Dari informasi yang akan diberikan oleh Kemenristek Dikti ini juga harus diteruskan kepada calon-calon mahasiswa baru yang akan masuk ke perguruan tinggi yang akan datang.
Kita berharap dari Kementerian Dikti itu memberikan sosialisasi secepat mungkin.
Perubahan kebijakan ini terkait pengembangan model dan proses seleksi berstandar nasional dengan prinsip adil, transparan, dan sesuai dengan perkembangan teknologi informasi di era digital.